Kemuliaan bulan suci.
Kedamaian di hati.
Kehangatan merayakan Ramadan di Indonesia.
Selain dengan beribadah,
Lazim juga dilakukan dengan.
Salah satu bentuknya mengkaji Islam.
Seraya berwisata religi.
Di Jakarta terdapat berbagai rumah ibadat.
Nan indah yang banyak menjadi.
Pilihan masyarakat untuk beribadah.
Dan berwisata sambil menunggu.
Di Penjaringan, Jakarta Utara, ada
Masjid Jami Keramat Luar Batang.
Selain untuk menjalankan ibadah.
Sholat, setiap hari masjid ini.
Disinggahi masyarakat yang berziarah.
Ke makam Habib Hussein bin Abu Bakar.
Alaidrus dan asistennya.
Seorang Tionghoa, yaitu
Nebokseng yang berganti nama.
Menjadi Abdul Qadir.
Habib Hussein merupakan seorang ulama.
Asal Hadramaut, Yaman yang datang.
Ke Nusantara untuk menyebarkan.
Agama Islam. Habib Hussein menyebarkan.
Islam di pesisir utara Jawa.
Kemudian menetap.
habib husein menyebarkan islam di pesisir utara indonesia

kemudian menetap di kawasan
yang kini disebut luar batang

Koran Hindia Belanda.
yang terbit tahun seribu delapan ratus an

Di situ sudah ditulis bahwa beliau adalah.
Seorang pensiar Islam yang sangat termasyhur.
Di pesisir utara Jawa.
Artinya kalau kita bicara pesisir utara Jawa,
Itu dari Banten sampai ke Jawa Timur sana kan. Nah, jadi beliau warawiri lah istilahnya.
Balik bersiar sampai ke Cirebon. Kemudian dari
Cirebon baru beliau masuk ke luar Batang. Mansur Amin menjelaskan.
Makam ini dulunya tidak berada di dalam masjid. Namun setelah
Beberapa renovasi yang dilakukan, makam kini juga.
Ada di dalam kawasan masjid. Masjid ini juga dulunya.
Tidaklah bernama luar batang.
Melainkan bernama Masjid.
Satu masjid tertua di Indonesia.
Dalam beberapa catatan sejarah tertulis, bangunan masjid ini rampung pada tahun 17.
Menurut cerita, masjid yang dibangun atau direnovasi oleh beliau itu namanya bukan Masjid Jami Keramat Luar Batang.
Tapi Masjid An-Nur.
Kampung ini pun namanya belum Kampung Luar Batang, namanya Kampung Baru.
Nah, di saat beliau wafat meninggal dunia, di situlah semuanya berubah.
Karena pada waktu itu jenazah beliau bolak-balik dibawa ke pemakaman nih.
Ada yang bilang 3 kali, ada yang bilang 5 kali, ada yang bilang 7 kali. Wallahu alam mana yang benar.
Tapi pastinya berkali-kali.
Dan setiap sampai di pemakaman, di dalam keranda atau kurung batang ini, jenazah beliau udah nggak ada.
Kembali ke rumah beliau nih, yang sekarang ini ada ruang tamunya nih.
Sampai di sini jenazahnya ada di ruang tamu di tempat semula.
Sehingga diputuskan dimakamkan di sini.
Berubahnya nama masjid ini pun karena peristiwa tadi.
Keluar dari kurung batang, sehingga disingkat menjadi luar batang.
Peziarah yang berkunjung ke sini berasal dari berbagai daerah di Indonesia.
Namun ada juga yang berasal dari mancanegara seperti Malaysia, Singapura, Brunei hingga Amerika Serikat.
Ke sini hampir tiap tahun saya.
Ke sini. Di tahun

Tahun 3 kali, minimal 3 kali setahun.
Pernah 5 kali, pernah 8 kali juga pernah.
Tiap tahun ke sini, cuma 2 tahun nih yang kita ke sini 2 tahun Prai.
Wah, ini luar biasa ini.
Seorang alim, habib, wali kutub lagi.
Dia punya apa karakter.
as salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh

Dalam berziarah, niat menjadi salah satu hal utama yang harus diperhatikan.
Yaitu semata-mata karena untuk mendapatkan ridho Allah, bukan meminta kepada makan.
হ্যাঁ।
Jadi kita mintanya sama Allah. Banyak orang yang salah tafsir.
Ngapain lu?
Keluar batang minta-minta mau kaya katanya.
Bukan, kita mintanya sama Allah, kok doa-doanya sama Allah.
Iya kan? Jadi banyak orang yang salah tafsir.
Selama pandemi, Masjid Luar Batang memang sempat ditutup untuk peziarah dan kegiatan beribadah.
Namun kini sudah kembali dibuka dengan jumlah pengunjung yang semakin tinggi saat Ramadan.
Yaitu mencapai 1.000 orang per hari.
Di Ramadan 2022 kini, sholat raweh, buka bersama, dan iktikaf kembali bisa dilakukan.
Selain beribadah, pengunjung juga bisa berburu oleh-oleh di kios-kios kecil dalam kawasan masjid.
Ya, salah satu kegiatan yang bisa dilakukan ketika berwisata religi ke sini adalah berburu oleh-oleh nih.
Seperti adanya souvenir, kemudian juga ada perangkat alat sholat.
Seperti sajadah, mukena, sampai dengan busana yang juga tentunya bisa digunakan saat Lebaran.
Dengan sejarah Islam Nusantara yang melekat hingga keunikan yang dihadiri.
Dinas Kebudayaan Jakarta menetapkan Masjid Jami Kramat Luar Batang sebagai salah satu cagar budaya wisata religi yang harus dijaga.
Masjid Jami Keramat Luar Batang memang menyajikan suasana Islami berbalut kesederhanaan yang begitu lekat.
Memberi warna bulan suci kian lebih khusyuk.
Beribadah, memperdalam keimanan, menjalankan sunnah Rasulullah agar kelak mendapat syafaat.
Assalatu wassalamu alaik ya.
assalatu wassalamu alaikum
assalatu wassalamu alaikum
assalatu wassalamu alaikum
assalatu wassalamu alaikum
Ya.
Rasulullah.
assalatu wassalamu alaikum
assalatu wassalamu alaikum
assalatu wassalamu alaikum
assalatu wassalamu alaikum
assalatu wassalamu alaikum
assalatu wassalamu alaikum
assalatu wassalamu alaikum
assalatu wassalamu alaikum
assalatu wassalamu alaikum
assalatu wassalamu alaikum
الصلاة.
Wassalamu.
Istiqlal menjadi tempat yang rasanya tidak boleh dilewatkan ketika bicara destinasi wisata religi di Indonesia.
Sebagai masjid terbesar di kawasan Asia Tenggara, Masjid Istiqlal bak magnet yang menarik untuk disinggahi.
Baik bagi pengunjung asal Indonesia, mancanegara, bahkan lintas agama.
Wajah baru Istiqlal pasca renovasi pun memperindah masjid yang menjadi salah satu ikon bangunan di Jakarta ini.
Arsitektur Istiqlal yang berada di area seluas 11 hektar memiliki pondasi kokoh dan desain modern yang juga digunakan polanya di negara-negara lain.
Pembangunan Istiqlal oleh arsitek Friedrich Silaban memiliki pemaknaan Islam dan juga Indonesia pada beberapa bagian.
Kekhususan dari Masjid Istiqlal memang sejak awal dimintakan ada kubah.
Dan kemudian oleh Silaban dibuatkanlah sebuah
Kubah yang cukup besar dengan diameter 45 menunjukkan angka tahun kemerdekaan 19.
Kemudian ditopang oleh 12 kolom yang menunjukkan hari kelahiran Nabi Muhammad SAW, 12 Rabiul Awal.
Dan juga ada minaret, yaitu menara setinggi 66,66 meter yang dianggap sebagai jumlah dari ayat-ayat Al-Quran.
Dan ditambahkan lagi dengan 30.
Meter tinggi sebuah ornamen yang mencapai 30 meter menunjukkan 30 juz, sehingga total tingginya 96,66 meter.